Ribuan umat mulai berdatangan memenuhi Wihara Dharma Bakti.
Menjelang perayaan Tahun Baru Imlek Jumat malam.
Umat Buddha silih berganti berdoa dengan khusyuk.
Di hadapan patung-patung dewa-dewi yang berada di dalam wihara ini.
Mereka berharap diberikan kesehatan dan berkat.
Yang melimpah di tahun baru Imlek ini.
Diperkirakan akan ada 10.000 umat.
Yang bersembayang di Wihara Dharma Bakti hingga Sabtu pagi.
Pengunjungnya biasanya sangat banyak ya.
Setiap tahun kita selalu meningkat terus.
Biasanya mencapai di atas puluhan ribu sampai besok ya. Ya, kita.
Malam ini kebetulan kita buka 24 jam.
Jadi pengunjung akan semakin ramai sampai pagi.
Vihara Dharma Bakti yang berada di kawasan
Taman Sari, Jakarta Barat.
Merupakan salah satu kelenteng tertua di Indonesia.
Vihara ini telah berdiri sejak tahun 1650-an.
Dan merupakan saksi sejarah keberadaan etnis Tionghoa.
Di ibu kota sejak lama.
Sementara itu pada Jumat malam,
Suasana Tahun Baru Imlek di Wihara Dhanagun.
Kota Bogor, Jawa Barat.
Kian dipadati warga dan umat Tionghoa.
Yang datang dari berbagai daerah.
Usai membakar hiu,
Mereka lantas menyalakan lilin raksasa beramai-ramai.
Guna menuntaskan tahapan akhir peribadatan.
Suguhan dekorasi nyentrik di wihara ini.
Membuat pengunjung untuk berswafoto.
Ragam ornamen khas pecinan.
Menambah semarak perayaan malam Tahun Baru Imlek.
Rangkaian perayaan Imlek akan berlanjut.
Hingga puncak perayaan Festival Cap Gomeh.
Tim Liputan CNN Indonesia.